Klaster Gedung Sate yang berawal dari 31 orang di awal Juni lalu kini terus bertambah.
Hal itu berdampak pada perpanjangan penutupan Gedung Sate.
Akibat bertambahnya jumlah pegawai Gedung Sate yang terkonfirmasi positif.
Maka lockdown kantor Pemprov Jawa Barat yang berada di Jalan Diponegoro, Kota Bandung ini.
Diperpanjang hingga 25 Juni mendatang.
Para pegawai diwajibkan untuk work from home kecuali bagi pejabat struktural.
Penutupan bagian Gedung Sate pun diperluas dari sebelumnya hanya di bagian masjid, kantin, dan museum.
Kini ditambah juga dengan kantor biro lainnya, seperti Biro Pengadaan Barang dan Jasa dan Biro Investasi dan Pembangunan.
Dan sudah bergabung produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution di Bandung.
Selamat sore, Wilam.
Wilam, sebelum kita telisik.
Lebih lanjut bagaimana skema siaga satu dan turunannya dari kebijakan ini.
Kita menyoroti sedikit klaster Gedung Sate ini.
Bagaimana penanganannya sejauh ini, Wilam?
Ya, selamat sore Ferdi.
Untuk penanganan memang ini terus dilaksanakan.
Karena memang informasi dari Satgas COVID-19 Jawa Barat.
Klaster Gedung Sate ini sekarang sudah mencapai 145 orang.
Dari yang asalnya.
Hanya 31 pada awal Juni lalu.
Dan dari 145 orang ini ada yang merupakan ASN 81 orang.
Kemudian non ASN 27 orang.
Dari keluarga 38 orang.
Dan dari pegawai magang ada 3 orang.
Dan dari data tersebut 14 orang sudah dinyatakan negatif.

Dan ada 17 yang memang melakukan isolasi di balai yang sudah disediakan oleh pemerintah.
Provinsi Jawa Barat.
Jadi dari 145 kondisinya cukup baik.
Tidak ada yang harus sampai ditangani di rumah sakit.
Namun para pegawai Gedung Sate ini memang ada yang tinggal tidak hanya di kota Bandung.
Tapi juga di sekitar Bandung Raya.
Dan ini untuk penelusurannya atau pelacakannya lebih jauh akan terus dilakukan.
Berkoordinasi dengan dinas kesehatan kota dan kabupaten tempat mereka tinggal.
Dan jika dilihat Ferdi, ini sehari-hari biasanya ada 700 orang yang bekerja.
Di Gedung Sate dan semua sekarang harus bekerja dari rumah.
Menyisakan pejabat struktural sekitar 100 orang.
Dan ini diharapkan memang tidak mengganggu kinerja Pemprov Jawa Barat.
Terutama dalam masa pandemi ini.
Dan karena memang dalam pekerjaan Pemprov ini mayoritas adalah pekerjaan administrasi.
Sehingga bisa dikerjakan secara online seperti itu.
Wilam, kita berharap ini tracingnya dan penanganannya bisa lebih optimal.
Untuk melacak kasus ini, bayangkan saja bisa ratusan dari 31 saja yang terinfeksi.
Soal kebijakan siaga satu ini, parameternya sudah jelas bahwa zonanya sudah merah.
Dan keterisian tempat tidurnya di Bandung ini sudah di atas 80%.
Akhirnya Bandung Raya siaga 1.
Aturan atau kebijakan turunannya ini akan seperti apa yang diterapkan?
Selama kurang lebih 14 ke depan ini, Wilam?
Ya, Ferdi, juga berbicara mengenai BOR atau bed occupancy ratio.
Ini saya mendapatkan informasi dari Rumah Sakit Hasan Sadikin Kota Bandung.
Terakhir di pagi hari ini dari total 224 tempat tidur ini ada 179 yang terisi.
Jadi bornya sekitar 79,91%.
Namun yang harus diperhatikan, Ferdi, adalah untuk tempat tidur ICU.
Atau bagi pasien COVID yang kritis ini yang selalu penuh di RSAS.
Jika dilihat saat ini bornya berada di angka 83,54%.
Dan ini hanya tersisa 7 tempat tidur.
Ini sudah lumayan, Ferdi, jika dibandingkan hari kemarin.
Itu saya memonitor hanya tersisa 3 tempat tidur.
Jadi memang kondisinya cukup penuh gitu rumah sakit di Kota Bandung.
Dan kebijakan yang dikeluarkan oleh Pemkot Bandung di antaranya adalah penutupan jalan.
Dan penutupan jalan ini akan berlangsung mulai besok tanggal 18.
Juni hingga 2 Juli mendatang ada beberapa ruas jalan yang akan ditutup menjadi 3 ring.
Ferdi, ada ring 1, ring 2, dan ring 3.
Untuk ring 1 dan ring 2 ini khusus ini akan ditutup mulai jam 2 pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Sementara pada hari biasa ini akan ditutup pada mulai jam 6 sore hingga jam 5 pagi.
Dan ring 1 ini berada di kawasan yang memang strategis di Kota Bandung.
Seperti Jalan Asia Afrika.
Jalan Braga, Jalan Merdeka, kemudian Ring 2 berada di luarnya.
Ada jalan seperti Jalan Oto Iskandar Dinata, Jalan Buah Batu.
Dan ring 3 ini untuk jalan akses keluar dari gerbang tol yang menuju Kota Bandung.
Namun dalam penutupan jalan ini tidak ada pemeriksaan ataupun penyekatan oleh pihak kepolisian.
Meskipun informasi yang saya dapatkan dari Asep Pujiono.
Ini Kabag Ops Polrestabes Bandung ini ada 280 personil yang akan diturunkan setiap harinya.
Baik dari pihak kepolisian, Satpol PP dan juga Dishub.
Namun yang harus diantisipasi, Ferdi, dengan adanya banyaknya penutupan ini.
Sekitar 30 ruas jalan yang tutup akan membuat kemacetan.
Biasanya di jalan-jalan alternatif ini juga yang harus diantisipasi.
Agar tidak terjadi penumpukan dan untuk mengurangi penyebaran.
Karena memang tujuannya dilakukan penutupan ini adalah membuat.
Memaksa para warga untuk tidak terlalu banyak beraktivitas di luar.
Namun dampaknya bisa menjadi penuh di jalan-jalan.
Ataupun di waktu-waktu yang tidak dilarang. Seperti itu, Ferdi.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution dari Bandung, Jawa Barat.